Di bulan suci Ramadan ini, kawasan Tanah Abang semakin ramai.
Para pedagang kaki lima kembali mewarnai kawasan yang sudah berulang kali mengalami penataan ini.
Hiruk pikuk aktivitas jual beli di kawasan Tanah Abang sudah tampak sejak Jumat pagi.
Aktivitas ini juga terjadi di trotoar yang merupakan akses pejalan kaki.
Satuan Polisi Pamong Praja mengakui pada bulan Ramadan.
Pedagang kaki lima kian bertambah dan kerap menutup akses pejalan kaki. Di
Personel Satpol PP disiagakan untuk mengantisipasi melubernya pedagang kaki lima.
Hingga menutup total akses pejalan kaki.